Tingkat penggundulan hutan di Indonesia, negara dengan hutan hujan terbesar ketiga di dunia.
Mendekati rekor terendah pada 2012.
Menurut laporan tahunan yang dirilis organisasi lingkungan World Resources Institute di Washington DC baru-baru ini.
WRI menyebut kebijakan pemerintah Indonesia dan langkah pihak swasta telah berkontribusi terhadap penurunan ini.
Indonesia has reduced its primary forest loss more than any other country in recent years. These government policies include increased fire monitoring and law enforcement efforts.
A moratorium on new licenses for logging and oil palm plantations that was made permanent in 2019.
Dari segi luasan hutan yang hilang, Indonesia tetap bertengger di posisi keempat.
Di bawah Brazil, Republik Demokratik Kongo, dan Bolivia.
Namun demikian, deforestasi Indonesia lebih buruk daripada Laos, Papua Nugini, dan Malaysia.
Presiden Joe Biden April lalu menjanjikan 500 juta dolar untuk menghentikan penggundulan hutan di Brasil.
Serta lebih dari 1 miliar dolar untuk negara-negara berkembang berhenti menggunakan bahan bakar fosil.
Bertransisi menggunakan energi terbarukan, dan meningkatkan mitigasi melawan dampak perubahan iklim.
Sebagai salah satu pemilik hutan hujan terbesar di dunia, Indonesia masuk jadi penerima dana iklim tersebut.
Sementara itu, organisasi lingkungan Greenpeace mengatakan
Kendati tren turun, Indonesia tetap kehilangan hutan tiga kali luas DKI Jakarta pada 2020.
Bisa jadi menurun, tapi dalam konteks kita lihat bertahun-bertahun itu meningkat, dan itu kehilangan cukup besar ya.
Greenpeace mendesak pemerintah segera mengevaluasi izin-izin bermasalah dan mengeksekusi perusahaan nakal.
Evaluasi itu memang harus sampai pada eksekusi.
Eksekusi itu sampai ke pengadilan ya, beberapa keputusan-keputusan pengadilan terhadap perusahaan-perusahaan.
Yang melakukan pembakaran hutan dan lahan itu tidak bisa dieksekusi juga, Mas.
Secara global, dunia kehilangan 4,1 juta hektar hutan tropis tahun lalu.
Angka ini membuat target nol deforestasi pada 2030 sesuai kesepakatan Glasgow meleset.
Dari Washington DC, Rio Tuasikal, Steve Baragona, dan tim VOA.